Saudara, petugas gabungan dari Polri, Dishub, dan agen pemegang merek menemukan adanya kebocoran sistem pengereman.
Dalam kecelakaan bus rombongan pelajar di Subang, Jawa Barat.
Petugas juga menemukan fakta izin Kirbus telah habis sejak Desember 2000.
Petugas gabungan memeriksa fisik bus dan fokus pada bagian mesin serta sistem pengereman bus.
Hasilnya ditemukan adanya material alat pengereman yang telah diubah serta kebocoran pada sistem pengereman bus.
Yakni di saluran oli dan angin.
Sementara dari pemeriksaan dokumen kendaraan, uji kir bus telah habis pada Desember 2023 lalu.
Dan hingga kini belum kembali melakukan uji kir.
Di dalam mekanik dari pengereman kendaraan ini.
Kebocoran itu baik itu oli maupun kebocoran dari gas atau angin yang keluar.
Batas waktu ujinya sudah lewat.
Batas uji ini tanggal 6 Desember 2020.
Sudah habis masa berlakunya.
Jadi untuk saat ini mereka belum melaksanakan pengujian.